Dan langsung dari Studio 2 CNN Indonesia, Seheref Hari.
Keinformasi pertama terkait kabar tentang bakteri Listeria monocytogenes pada melon asal Australia.
Yang marak beredar di dalam negeri, Kementerian Pertanian menegaskan Indonesia tidak mengimpor rock melon dari Australia.
Melon yang ada di Indonesia semua berasal dari petani lokal.
Pelaksana tugas Dirjen Hortikultura Kementerian Pertanian menyampaikan,
Melon yang ada di Indonesia berasal dari petani lokal dan pemerintah Indonesia tidak pernah ada mengimpor melon dari Australia.
Semua melon di Indonesia disuplai oleh petani lokal dengan kualitas yang baik.
Indonesia bahkan akan melakukan ekspor melon ke negara-negara Asia.
Untuk itu masyarakat diminta untuk tidak khawatir mengkonsumsi melon lokal yang sangat aman.
Produksi melon di Indonesia saat ini rata-rata 117.337.
Ton per tahun dari berbagai sentra di Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, NTB, dan Sumatera.
Saya tegaskan kembali kaitannya dengan Rockmelon ini.
Sampai saat ini Indonesia tidak mengimpor rockmelon atau melon, semua melon dari luar negeri, termasuk dari Australia.
Semua melon yang ada di Indonesia, baik yang dipasok ke hotel bintang 5 dan seterusnya.